Supaya adik-adik semua mau mendoakan anaknya kakak. Semoga dia selalu sehat, semoga selalu.
Dilindungi oleh Allah dan dalam kondisi yang baik. Dijaga oleh Allah. Kalau gitu kakak ingin
Mengajak adik-adik semua untuk membacakan surat Al-Fatihah buat anaknya kakak ya. Mau nggak? Mau. Bismillah.
Aku harus mengejar Mama. Bella. Tapi aku takut terjadi apa-apa sama Mama. Aku bisa mungkin berdosa kalau
Itu terjadi. Maafin aku, Ma.
Aku hanya bisa membuat Mama sedih. Hanya bisa memberikan kesengsaraan sama Mama. Seharusnya.
Mama gak seperti ini. Mama berhak untuk bahagia. Maafin aku, Ma.
Ternyata Mama di sini. Mama, kita pulang ya, Ma ya. Ayo kita pulang, Ma. Tapi Bella belum ketemu, Nur.
Iya, nanti kita cari, tapi sekarang kita pulang dulu ya, Ma.
Kamu pasti capek sekali.
Kamu jadi kurang istirahat.
Gara-gara nemenin mama kerja.
Sekarang kamu istirahat dulu ya, Nak ya.
Kamu kok gini sih, Nak?
Silahkan duduk, Pak Afif.
Acaranya bisa kita mulai sebentar lagi.
Terima kasih banyak.
Kalau begitu saya tinggal sebentar ya, Pak.
Saya mau mengecek persiapan di dalam.
Nak, kamu harus bertahan, Nak.
Kamu harus sehat.
Anaknya kenapa, Bu?
Dia gak bangun-bangun, Bang.
Coba anaknya direbahkan di bangku yang panjang, Bu.
Agar dia tidak kekurangan oksigen.
Denyut nadinya juga lemah.
Tunggu sebentar ya, Bu.
Untuk mengompres dia.
Kenapa saat kerja kamu harus bawa-bawa anak kamu?
Kenapa nggak dia tinggal di rumah aja?
Saya nggak mungkin tinggalin Syifa sendirian di rumah.
Karena gak ada yang jagain.
Makanya saya bawa Syifa untuk ikut kerja sama saya.
Kalau gitu kenapa ibu nggak di rumah aja?
Anak sekecil dia harus dibawa muter-muter.
Buat nganterin pesanan.
Apalagi cuaca di luar lagi panas-panasnya.
Biar ayahnya aja yang kerja.
Kalau saja aku masih punya suami.
Mana mungkin aku bawa Syifa kerja seperti ini.
Udah jangan nangis lagi, Bu.
Kalau gitu saya mau panggil dokter dulu ya.
Kebetulan kliniknya nggak jauh kok dari sini.
Tunggu ya, Bu.
Acara sudah bisa kita mulai. Ya, Bu. Assalamualaikum.
Semoga dia selalu sehat.
Semoga selalu dilindungi oleh Allah.
Dan dalam kondisi.
Dijaga oleh Allah.
Kalau gitu kakak ingin mengajak.
Adik-adik semua untuk membacakan.
Surat Al-Fatihah buat.
Anaknya kakak ya? Mau nggak?
Makanan gak dihabisin?
Buang-buang makanan aja bisanya.
Kalau dikasih tahu itu didengerin.
Dasar nggak pernah diajarin sopan santun ya?
Dasar kamu anak nakal ya.
Kalau dikasih tahu orang tua itu didengerin.
Bukannya dicuekin. Ngerti gak?
Selama ini Papa sama Tante.
Pernah jahat sama aku.
Aku benci sama Tante.
Oh, jadi kamu benci sama tante?
Sekarang kamu masuk kamar.
Jangan pernah keluar sampai tante yang bolehin.
Aku gak mau tinggal di sini lagi.
Aku mau pergi.
Aku gak mau tinggal sama Tante Shanas yang jahat.
Syifa sayang, kamu udah sadar, nak.
Dok, Syifa udah sadar. Syukurlah anak.
Pertama saya mendengar ada seorang.